Gimana itu warung mau barokah?
Kalau pembukaannya aja Abah sama Umi udah ngomongin orang.
Rum, kalau yang lu maksud itu sakit hati si Sulam, bagus dong.
Itu berarti misi Abah sama Umi berhasil bikin dia kesel.
Tapi Rum tidak akan menyalahkan mereka sebagai pihak yang terzolimi.
Apalagi kalau Haji Sulam itu ngedoain Abah sama Umi yang gak baik. Dan Gue ke sini tuh karena gue lihat ada Hajah Rode CS gue. Oke, bye. Assalamualaikum. Siang.
Umi tadi ketemu sama Haja Rodia. Di tukang sayur.
Kebetulan di tukang sayur tuh lagi rame ibu-ibu lagi pada belanja.
Umi bilang aja si Haji Sulam itu otak dari penculikan laki gue. Tuh.
Ayah bilang begitu.
Tuh ibu-ibu nggak bakal lagi beli buburnya si Haji Sulam.
Karena ibu-ibu di sini nggak ada.
Satupun yang suka sama preman.
Yang otak preman kayak si Sulam itu, bah.
Tahu rasa dah dia.
Gua mah dedengkotnya di sini.
Kalau si Sulam, ya.
Tukang bubur, orang melarat.
Abah sama Umi pasti lagi berguncing lagi.
HM dan HM Mart ini bakalan maju.
Mall yang di atasnya tuh ada rumah rumahnya gitu.
Itu namanya apartemen.
Kenapa sih lu, Rum?
Lo pasti dengerin omongan Abah dan Umi.
Kudu lo denger.
Biar lo tahu siapa itu si Sulam sebenarnya.
Kenapa sih lo?
Kok diem aja dari tadi?
Malah mau mewek segala.
Lo kenapa diem aja, Rum?
Ini gara-gara si Robi yang abah usir semalam.
Bisa jadi, Mi.
Masa depan Robi itu beda banget dengan Ramadi.
Udah deh, Neng.
Jangan pakai cinta cinta model Laila Majnun.
Kagak zamannya sekarang.
Zamannya sekarang nih, zamannya harta benda.
Lo mau beli gelar.
Asal lo punya bende, semua kebeli.
Cinta juga bisa dibeli, Umi.
Orang-orang kaya banyak tuh yang beli perempuan-perempuan cuma sejam apa 2 jam.
Kok lu ngomongnya begitu, Rum?
Ya Rum cuma nerusin omongan Umi.
Yang semuanya dinilai sama harga, sama harta.
Yang positifnya aja yang diambil.
Jangan yang negatifnya.

Sedih bukan karena Rum kehilangan seseorang.
Tapi Rum tuh takut, Bah, Mi.
Kalau Abah sama Umi dimurka sama Allah.
Doa turun, doa.
Yang benar aja.
Yang dimurka Allah itu si Sulam.
Dia kan sengaja mau celakai Abah.
Sengaja menculik Abah lagi.
Mi, lapar nih.
Masuk, makan dah.
Tuh, makanannya enak banget.
Gimana itu warung mau barokah?
Kalau pembukaannya aja Abah sama Umi udah ngomongin orang.
Kalau yang lo maksud itu sakit hati si Sulam.
Itu berarti misi Abah sama Umi berhasil bikin dia kesel.
Tapi Rum tidak akan menyalahkan mereka.
Sebagai pihak yang terzolimi.
Apalagi kalau Haji Sulam itu ngedoain Abah sama Umi yang gak baik.
Dan Abah tahu kan, Bah?
Doa orang yang terzolimi itu cepat dikabulin sama Allah.
Dulu ncing punya teman majikannya tuh jolimin dia.
Terus dia berdoa sambil nangis.
Memohon keadilan sama Allah.
Lo tau gak apa yang terjadi?
Tuh majikan ditangkap polisi.
Gara gara nabrak anjing.
Makanya jangan suka zolimi orang.
Rum, lu tau gak?
Encing lu nih sekarang sedang dijolimi.
Harusnya kan harta warisan udah dapet.
Sampai sekarang belum dapat juga.
Padahal kalau encing dapat tuh harta warisan.
Ah, naik haji mah.
Yang pertama, Encing pengen nikah dulu sama Atika.
Ya, gitu bilang ibadah.
Abah lu jarang ngaji.
Kupingnya gak pernah denger.
Ada hadis Nabi yang mengatakan.
Menikah itu adalah sunahku.
Barang siapa yang tidak suka.
Maka dia bukan golonganku.
Encing kok bisa hafal sih?
Hadis itu kan kalau nggak salah.
Rawinya Ibnu Majah dan Aisyah radhiyallahu anha.
Encing lu kan secara duda.
Jadi yang encing pelajari ya hadis-hadis yang berhubungan dengan duda.
Encing dulu anak pesantren.
Hampir sih berangkat pesantren.
Cuman encing sibuk jadi keburu ke luar negeri.
berhubung keburu ke luar negeri
Mari kita berdoa dulu Mi ya, sama-sama.
Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu.
Biasanya nggak pernah absen ngecekin gerobak yang mau berangkat.
Iya Jo, kali dia masih nggak enak hati.
Terus bagaimana urusannya sama Haji Muhyiddin soal kagak dikasih pembelaan? Gimana, Ji? Bang Ojo, orang kalau modelnya kayak Abu Jahal.
Makin ngejadi dia.
Ini diemin aja, kita serahin sama yang atas.
Insya Allah dibukain pintu kebenaran.
Beneran.
Cekin tuh gerobak satu persatu.
Jangan sampai ada yang kurang.
Kenapa sih, Rob?
Kagak keluar rumah.
Hati Roh gak enak banget, Mak.
Rum takut hari ini dagangan kita sepi.
Masa cuma gara-gara semalam aja lu.
Sampai kagak mau keluar rumah.
Gak usah dipikirin.
Gak ada yang perlu ditakutin.
Kalau mau takut sama Allah.
Itu semua diatur sama Allah.
Bukannya sama Haji Muhyiddin.
Emang dia punya mandat?
Ulet yang ada di batang sagu.
Itu dia bisa hidup.
Karena Allah, Bang.
Udah semua serahin aja sama yang atas.
Allah yang Maha Kuasa.
Menghadapi apa-apa juga tuh.
Mesti lapang dada.